Presiden Joko Widodo menjelaskan impor beras sebanyak 2 juta ton secara bertahap bertujuan sebagai cadangan beras saat El Nino menyerang.
Beras tersebut diimpor dari India, Pakistan, Myanmar, Vietnam, dan Thailand.
Menurut Jokowi, pemerintah harus mengimpor 2 juta ton beras dengan cepat sebab El Nino juga akan menyerang negara importir beras.
El Nino adalah fenomena pemanasan suhu muka laut di Samudra Pasifik sehingga Indonesia akan mengalami kekeringan atau kemarau.
Jokowi mengklaim beras impor tersebut tidak akan memengaruhi harga beras di pasar domestik sebab beras impor akan digunakan sebagai cadangan beras pemerintah atau CBP.
Itu untuk cadangan Bulog.
Akan ada yang namanya El Nino.
Kering panjang, sehingga Bulog, Badan Pangan mempersiapkan diri dengan memperkuat cadangan berasnya.
Jangan sampai nanti pas sudah musim kering panjang, kita bingung mau beli beras ke Thailand, ke Vietnam, ke India, ke Pakistan, barangnya nggak ada.
Ini yang kita hindari karena El Nino tidak hanya di Indonesia.
Saja di negara-negara itu juga terjadi.
Sehingga itu mengantisipasi.
Dan itu tidak mengganggu harga gabah petani.
Sementara itu, saya menanam padi bersama petani di Tuban, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Presiden Jokowi mendorong para petani agar menggunakan pupuk organik dan tidak bergantung pada pupuk kimia.
Menurut Jokowi, selain menjadi solusi dari keterbatasan pupuk kimia,
Penggunaan pupuk organik juga dapat memangkas pengeluaran.
Petani dari 5 hingga 6 juta rupiah per hektar menjadi hanya 100 ribu hingga 500 ribu rupiah per hektar.
Selain itu, penggunaan pupuk organik juga dapat memberikan manfaat pada perbaikan lingkungan.
Sudah 3 tahun, berapa hektar total?
Kurang lebih 1.000 hektar.
Semuanya organik dan biaya untuk pupuknya yang biasanya per hektar bisa sampai
5 sampai 6 juta per hektar.
Di sini hanya antara 100 sampai 500 ribu per hektar.
Ini yang saya kira kalau bisa dikembangkan di daerah yang lain.
Seperti yang dilakukan oleh Serikat Petani Indonesia.
Ini akan banyak mengurangi kos yang harus dikeluarkan petani.
Dan tidak ketergantungan kepada pupuk-pupuk kimia.